Akhirnya jadi juga berangkat ke Tanah Suci.
Kok Pak Hasan dan Ibu pulang lebih duluan?
Padahal menurut jadwal.
Harusnya beliau masih 2 minggu lagi di Tanah Suci.
Kan saya yang berangkat duluan.
Saya kan urung berangkat ke Tanah Suci.
Benar saya nggak pergi ke sana.
Disembuhkan ya Allah.
Tapi dari mana kami mendapatkan
Kita masih punya Allah.
Insya Allah saya dan suami saya.
Untuk membantu bapak dan ibu.
Terima kasih, Bu.
Terima kasih, Pak.
Membalas kebaikan Bapak, Ibu.
Allahumma ya Allah.
Hanya kepadamulah.
Memohon ampun.
Dan meminta tolong ya Allah.
Sang Maha Pengasih lagi Penyayang, ya Allah.
Pak Marwan dari sakitnya, ya Allah.
Sembuhkanlah ya Allah.
Allahumma ya Allah.
Tidak dapat melaksanakan.
Tidak dapat menunaikan.
Ibadah haji, ya Allah.
Tidak dapat menunaikan.
Panggilanmu ke tanah suci, ya Allah.
Karena hamba tidak tahan melihat, ya Allah.
Tidak tahan melihat.
Saudara hamba yang dalam.
Kesulitan dan penderitaan.
Sesama muslim ya.
Bu Hasan gak jadi berangkat.
Doakan saja, Bu. Insya Allah kami ada langkah rejeki tahun depan untuk bisa berangkat ke Tanah Suci.
Insya Allah.
Insya Allah.
doakan saja bu hasan
doakan saja bu hasan
doakan saja bu hasan
Bu.
Insya Allah.
insyallah kami ada langkah rejeki tahun depan

Bu Hasan.
akan kami doakan disana
insya allah pak malik jangan dipikirkan
Sudah dibawa ke ruang operasi?
Iya, kami akan segera ke sana.
Ada apa, Bu?
Kok sepertinya kelihatan panik gitu.
Tetangga kita sudah dibawa ke ruang operasi.
Sekarang sudah kritis, Pak.
Tadi tiba-tiba Bapak mengejang.
Jadi dokter memutuskan untuk segera mengoperasi Bapak walaupun belum waktunya, Pak.

Mari kita sama-sama berdoa.
Semoga Pak Marwan disembuhkan penyakitnya.
Akhirnya kami berhasil mengoperasi usus buntunya.
dan pak marwan dapat keselamatan
sampai jumpa kembali
terima kasih pak
terima kasih pak
eh pak marwan ibu
Mursalin.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Waalaikumsalam. Eh, Pak Marwan.
Ibu, masuk, masuk. Ayo Iwan, silakan.
Gimana, Pak? Udah.
Sehat ya, Pak. Alhamdulillah.
Eh, ada tamu.
Terima kasih, Pak.
Tapi dengan apa?
Saya harus membalas kebaikan Bapak dan Ibu.
Pak Marwan, Pak Marwan, sudahlah.

jangan berpikir macam macam
eh silahkan silahkan
Jangan berpikiran macam-macam. Ya. Ayo, silakan duduk. Ayo, silakan. Silakan.
Saya bingung. Saya sangat berhutang budi sama Bapak.

Sampai-sampai bapak dan ibu gagal ke tanah.

Gara-gara mengurusi saya yang sakit.
Saya sangat dosa sama.

Mohon maaf ya, Pak ya.
Kami melakukan semua ini karena Allah.
Hanya Allah yang tahu.

Sehat semua?
Alhamdulillah. Air.
Ya, siapa tahu aja ada tamu, Pak. Oh iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Hasan. Bagaimana kabar, sehat? Alhamdulillah sehat. Pak Ustadz, bagaimana? Pak Hasan, silakan, silakan. Terima kasih. Terima kasih, Bu Haja, terima kasih. Ayo Pak Ustadz, silakan.
Pak Haji Malik ini pulang dari Tanah Suci luar biasa ya. Wajahnya berseri-seri dan Ibu Haja.
Demikian juga. Alhamdulillah. Pak Hasan bisa aja. Pak Marwan benar-benar sudah sembuh.
Akhirnya jadi juga berangkat ke Tanah Suci. Tapi saya bingung, Pak Ustadz. Kok Pak Hasan dan Ibu
Padahal menurut jadwal, harusnya beliau masih 2 minggu lagi di tanah.
Suci. Kan saya yang berangkat duluan. Pak Haji Malik, saya sumpah demi Allah.
Saya kan urung berangkat ke Tanah Suci. Benar.

Istri melihat Pak Hasan dan Ibu di sana aja kan, Bu? Iya, saya jelas sekali loh lihat ibu dan bapak di.
Sana. Pak Malik, Bu Malik, mungkin karena banyaknya jemaah haji di sana, Ibu dan Bapak salah lihat.
Salah lihat gimana? Saya melihat sendiri kok. Penglihatan saya masih normal kok, Bu. Masya Allah.
Saya mesti bagaimana lagi? Saya sumpah, saya tidak berangkat ke tanah suci dengan istri saya. Enggak.
Betul, Pak Haji Malik. Pak Hasan dan istri tidak jadi berangkat ke Tanah Suci. Saya saksinya. Astagfirullah.
Lalu siapa yang saya lihat di sana kalau bukan Pak Hasan dan Ibu? Memang itu sudah.
Yang sangat tidak mampu, pahalanya sama seperti kita menjalankan ibadah haji. Subhanallah. Subhanallah. Aku terdiam, aku.